Pertama kalinya, Sekolah Menengah Kejuruan dan Politeknik hadir dalam pameran dagang Trade Expo Indonesia.
SMK dan Politeknik memamerkan produk teknologi hasil inovasi yang berperan penting bagi ekspor industri.
Dan ini adalah salah satu hasil transformasi Merdeka Belajar yang dilakukan oleh Kemendikbud Ristek di seluruh lini pendidikan.
Ini Wildan, siswa sekolah menengah kejuruan SMK Raden Umar Said Kudus, jurusan animasi 3 dimensi.
Tugasnya membuat karakter kartun burung itu bergerak-gerak sehingga film animasinya seperti nyata dan menarik ditonton anak-anak.
Wildan yang warga Cirebon, Jawa Barat memilih jurusan tersebut lantaran sudah menyukai dunia animasi sejak kecil.
Ia memilih SMK Raden Umar Said Kudus di Jawa Tengah karena dilengkapi.
Fasilitas yang mumpuni.
Lulus SMK, Wildan percaya diri siap menggapai mimpinya bekerja sebagai animator di Bali.
Awal-awal itu pas masuk ke Rus Animation, SMK Rus ini, itu bener-bener gak ngerti apa-apa.
Tapi untuk sekarang ini udah mulai mengerti banyak-banyak hal tentang pembuatan film animasi juga.
Nah, sekarang proyek apa sih yang lagi kamu kerjain?
Untuk sekarang proyek yang lagi saya kerjain itu ada proyek dari luar.
Itu ada mungkin nggak bisa disebut ya karena rahasia perusahaan.
Apa buat film, buat Buat series.
Ada juga beberapa series yang udah tayang di YouTube.
Itu judulnya Via Fairies, itu dari Irlandia.
Di tingkat perguruan tinggi, vokasi hadir di Prodi Teknologi Rekayasa Pengemasan.
Jasmine yang baru semester 1 ikut membantu pengembangan bioplastik.
Bioplastik memanfaatkan nata de coco alias air kelapa tua yang biasa terbuang menjadi plastik kemasan sehingga dapat mengurangi limbah plastik.
Ke depan, Jasmine dan senior sesama prodi akan mengembangkan rekayasa pengemasan dari kulit udang.
Jadi nggak mencemari lingkungan.
Ya, jadi nggak mencemari lingkungan juga.
Serta ini lebih efisien.
Karena kan kalau biasanya kalau.
Makanan itu kan butuh silika gel.
Nah, kita tuh nggak butuh silika gel.
Di kemasan ini tuh udah bisa menyerap kelembapannya.
Jadi mengemas produk iya, melembabkan produk juga iya.
Selain SMK Raden Umar Said Kudus dan Politeknik Media Kreatif,
Ada Politeknik Astra yang memamerkan Automated Guided Vehicle dan IoT Based Smart Factory.
Politeknik Negeri Batam dengan virtual reality pre-flight pesawat terbang Cessna.
Politeknik Negeri Jakarta.
Yang memamerkan inovasi genteng berbahan baku plastik bekas.
Serta SMK Negeri 5 Malang yang memamerkan radio vintage dan motor elektrik vintage.
Pertama kalinya SMK dan Politeknik hadir pada Trade Expo Indonesia ke-32.
Sekolah vokasi diarahkan untuk mencetak lulusan yang siap bekerja sesuai dengan kebutuhan dunia kerja.
Oleh karena itu, isi program pembelajaran vokasi didominasi oleh praktik di industri.
Kementerian sendiri kan juga kita lagi mengencourage teman-teman siswa.
Maupun mahasiswa untuk spend waktu lebih banyak di luar kampus, di luar sekolah.
Agar apa, mereka banyak berinteraksi dengan dunia nyata, berinteraksi dengan permasalahan nyata.
Di situlah mereka bisa belajar tentang bagaimana problem solving.
Bagaimana berkomunikasi, bagaimana berhadapan dengan customer tertentu dan yang lain sebagainya.
Overall kalau dari interaksi-interaksi kami.
Dengan industri banyak yang puas.
Baik itu industri besar, industri kecil, maupun industri menengah.
Sementara itu, Menko Perekonomian Airlangga Hartarto menyatakan
Vokasi menjadi bagian penting dalam pengembangan produk ekspor melalui tenaga terampil, inovatif, dan kreatif.
Vokasi itu kan untuk mengisi di sektor industrinya.
Atau di sektor UMKM terkait dengan tenaga terampil, tenaga yang inovatif.
Tenaga yang kreatif dan juga tentunya untuk pengembangan berbagai desain produk ekspor.
Ekspor kan semuanya mesti desain.
Apa pun produknya harus ada packagingnya.
Nah, tentu desain ini menjadi penting dan SDM menjadi kunci.
Jadi vokasi itu menjadi bagian integral daripada pengembangan produk-produk untuk ekspor.
Pemerintah berkomitmen untuk mendorong vokasi selaras dengan mendorong investasi dan ekspor.
Karena sumber daya manusia menjadi kunci dan ketiganya menjadi faktor utama pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Bonus demografi akan menjadi sebuah berkah ketika keterampilan para angkatan kerja usia produktif telah siap sejak dini.